Inilah saat-saat Bunga dan keluarganya menyelamatkan diri saat banjir menerjang kawasan rumahnya pada Senin sore.
Banjir yang menerjang membuat warga langsung mengevakuasi diri tanpa sempat membawa barang apa pun untuk ke lokasi yang lebih tinggi.
Tak hanya harta benda, banjir bandang di Sukabumi juga menelan korban jiwa.
Dua korban yang terseret banjir ditemukan tim SAR gabungan dan dibawa ke Rumah Sakit Sekarwangi, Kabupaten Sukabumi pada Selasa pagi.
Sementara satu orang masih dalam pencarian.
Dua orang korban tewas ini ditemukan di tempat terpisah dengan jarak sekitar 2 sampai 3 kilo dari kejadian banjir bandang tersebut.
Ini ada di Rumah Sakit Sekarwangi atas nama Bapak Hasim, umur kurang lebih 60 tahun.
Yang kedua itu ada Bapak JJ.
Yang beliau ini asal dari Tasikmalaya.
Berumur 58 tahun.
Keduanya ditemukan kurang lebih 1 km dari lokasi sekarang.
Karena memang kedua korban tersebut berbeda TKP hanyut.
Sementara itu pada Selasa sore, tim penanggulangan bencana banjir bandang Cicurug menerjunkan dua unit alat berat.
Untuk membersihkan material banjir yang menutupi jembatan Cibuntu.
Desa Pasawahan, Kecamatan Cicurug, Kabupaten Sukabumi.
BPBD Kabupaten Sukabumi menyatakan banjir bandang yang menerjang 6 desa di Kabupaten Sukabumi adalah bencana alam.
Hal ini diputuskan setelah melakukan pemeriksaan di hulu sungai.
Di mana petugas menemukan tanggul air terjun jebol dan menerjang ke permukiman warga.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.